Tadi ikut Murad.
Sekarang Kang Muradnya ke mana?
Saya berantem sama Murad.
Nanti saya jemput.
Karena kemungkinan bakal lama.
Kalau kamu Jack, Iding kangen.
Kalian bisa datang kapan aja.
Dan kartu gaple.
Kenapa kamu masih jadi copet?
Saya bukan copet.
Saya butuh uang.
Kamu sempat ketangkep.
Terus keluar dalam keadaan insaf.
Saya pernah terjerumus ke dalam jurang kebaikan.
Kenapa kamu balik lagi jadi copet?
Ketika saya jadi orang baik.
Nggak ada yang berpaling ke saya.
Gak ada yang mau ngasih kerjaan.
Saya pernah terpaksa cari uang.
Jadi superhero palsu.
Pakai kostum yang bikin gerah.
Dan itu bisa seharian.
Saya bergabung dengan rombongan setan.
Yang terdiri dari semacam.
Dan sundel bolong.
Jadi teman selfie pada wisatawan yang datang ke Kota Bandung.
Yang berfoto lima orang.
Yang nyawer paling cuma satu.
Nasinya 2.000.
Itu nggak cukup buat saya.
Kamu nyopet udah berapa lama?
Dari awal sampai sekarang.
Termasuk saya pernah di penjara.
Dan sesaat jadi orang baik.
Sekitar 6 tahun.
Sudah kaya dari hasil nyopet.
Nyari uang bukan buat saya.
Tapi buat belahan jiwa saya.
Darah daging saya.
Yang sekarang merantau ke Jakarta sama ibunya.
Sisi si milik Kitty sekarang SMP.
Sekarang sudah SMA.
Seburuk apa pun rupa saya.
Sebusuk apa pun hati saya.
Saya tetap seorang ayah yang tidak bisa lepas.
Dari tanggung jawab pada anak.
Tapi bukan dari uang yang kamu dapat.
Dari kerjaan mencopet.
Atau kerjaan haram lainnya.
Hidup tidak selalu seperti yang kita harapkan, Rudolfo.
Urusan aku sama Willy udah beres.
Ada yang mau aku sampaikan ke kamu.
Calon kamu udah balik ke Indonesia?
Cuma buat nikah.
Rencana bulan depan.
Tapi aku sudah harus ke Jakarta sesegera mungkin.
Buat ngurus segala sesuatunya.
Merantau ke negeri orang.
Terus resepsi pernikahannya aku diundang.
Sama Kang Ujang.
Seperti janji aku.
Kalau pinjaman Willy sudah balik,
Aku mau nambah investasi ke bisnis Kang Mus.
Supaya ikut mengawasi penggunaan investasi itu.
Biar bisa sesuai seperti yang kita harapkan.
saung itu punya kita
Saung itu punya kita.
Saya bisa duduk di sana?
Sambil ngawasin kamu kerja.
Kamu mau ikut saya maksudnya mau jadi manor?
Saya mau disuruh macul.
Saya sudah tua.
Jantung, paru-paru, ginjal.
Lamung, semua bermasalah.
Kamu masih tega?
Helm saya kembaliin.

jangan akan nessa kw teachers

masa itu tadi sudah keuarstukan pakai yang writings
Halo, Jang. Jemput saya. Di mana? Di Lembang.
Kang Pipit ngapain di Lembang? Tadi ikut Murad. Sekarang Kang Murad.
Ke mana? Saya tinggal. Kenapa? Saya berantem.
Nanti saya jemput.
Saya nggak tahu ini di mana.
Iya, pakai HP.
Kamu lagi di mana?
Kamu lagi di angkot?
Tadi Pak Junaidi pergi ketemu bos saeb.
Teh, dipanggil Pak Junaidi.
Aku dipanggil Pak Junaedi.
Teleponnya udahan dulu.
Saya udah susah-susah turun.
Teleponnya malah udahan.

tidak pakai anne
jangan tersad screws

Saya barusan sudah ketemu Saeb.
Maksud saya, awalnya saya mau ketemu dia buat ngasih nasihat.
Supaya dia yang pernah insaf bisa kembali insaf.
Tapi begitu ketemu, malah saya yang dikasih ceramah sama dia.
Isi ceramahnya sekarang mempengaruhi pikiran saya.
Saya jadi bimbang dengan misi kita.
Misi ABC versi aksi berantas copet.
Bapak mau mundur?
Kamu kerja lagi.
Saya butuh waktu buat mikir.